TKP. Mungkin mereka bisa kasih balik. Kangen aku tau, Mas. Kamu sampai nanti pagi.
Jadi kamu gak usah khawatir ya. Saya nggak akan ke mana-mana. Saya akan jagain kamu di sini. Permisi Pak, saya mau cek keadaan pasien. Ya, silakan Pak. Permisi ya Pak. Ya. Oh ya, saya mau nanya, gimana perkembangan kondisi
Tadi sih sempat drop ya, Pak. Drop? Drop gimana, Mbak? Tadi sih sempat drop, Pak. Tapi sekarang kondisi pasien sudah mulai membaik. Tadi pas Catherine drop,
Tapi nggak parah kan?
Bisa dibilang buruk, Pak.
Tapi Bapak jangan khawatir ya.
Karena dokter sudah menangani pasien dengan baik.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Makasih ya.
Tadi pas kamu drop saya nggak ada di sini.
Kamu harus kuat, Kat.
Kamu harus bangun.
Mas.
Kamu.
Kamu jangan bikin aku ketawa terus dong, Mas.
Ntar aku kesedek gimana?
Ya gak apa-apa dong kalau ketawa itu.
Ketawa bahagia itu bikin orang sehat.
Iya, bahagia sih bahagia.
Tapi kalau kesedekan gak lucu.
Care banget sih kamu.
Sebenarnya biasa aja, aku nggak bahagia.
Ya.
Adil dong.
Padahal saya itu bahagia banget sama kamu.
Biar cepet sehat.
Nanti kalau kita udah nikah.
Kita bakal sama-sama terus nggak ya sampai tua?
Terus kamu bakalan sweet kayak gini terus gak sama aku?
Aku bakal berusaha terus.
Karena kamu tau gak?
Bahagia kamu itu adalah bahagia saya juga.
Ya, semoga aja Allah dengar harapan kita ini.
Nanti. Harapan saya saat ini, detik ini, adalah kamu bangun.
Sama Kiki? Gak usah kalau bisa langsung istirahat, Ki capek banget. Saya enggak juga deh, saya juga.
Tinggal panggil Kiki aja ya, Bu ya, Mbak. Ya, pasti. Permisi, Bu, Mbak. Ya. Kamu kenapa sih, Din? Dari tadi, apalagi sepanjang perjalanan.
Sama mama. Aku kepikiran sama omongan Nino yang tadi.
Aja sih. Dia menanyakan.
Kenapa aku datang ke kantornya sebelum kejadian.
Sebenarnya bisa aja sih, Ma, aku bisa bilang aku datang ke sana karena.
Inisiatif gitu untuk mencegah Nino tes DNA. DNA dengan Keisha kan? Keisha kan anaknya. Ceritanya tuh panjang banget, Ma. Jadi HP ku mana ya? Oh iya. Ada.
Tentang barang yang ada di TKP. Mungkin mereka bisa kasih.
Buka email kamu. Maaf ya Mas, beberapa hari ini aku gak sempat ngabarin kamu via chat.
Tapi sekarang aku email kamu.
Kalau kamu di sini, kamu pasti panik banget karena aku ngalamin kecelakaan.
Soalnya selain kamu panikan.
Kamu selalu ketakutan.
Kalau aku kenapa-napa.
Makasih ya, sayang.
Aku jadi ngerasa dicintai banget sama kamu.
Rasanya aku beruntung sekali.
Balik ke cerita ya.
Salah.
Sampai jumpa.